Kasus yang terjadi pada pekerja rumah tangga asal Pemalang menjadi bukti bahwa
Di masa kini kekerasan dalam pekerjaan domestik masih sangat rentan terjadi.
Data Jaringan Nasional Advokasi Pekerja Rumah Tangga bahkan menyebut
Hingga 2020 ada lebih dari 3.200 PRT yang mengalami kekerasan dalam berbagai bentuk.
Termasuk kekerasan fisik, psikis maupun kekerasan ekonomi.
Bagaimana ini bisa terus terjadi?
Apakah regulasi dan perlindungan belum berpihak pada hak hak pekerja rumah tangga ini?
Kita bahas bersama dengan Lita Anggraini, Koordinator Nasional Jaringan Advokasi Pekerja Rumah Tangga.
Atau Jala PRT. Mbak Lita, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa dan para pemirsa semua.
Baik, Mbak Lita, mendengar apa yang terjadi dengan pekerja rumah tangga asal Pemalang ini,
Begitu miris, sudah 3 bulan baru diketahui hari ini, bagaimana Jala PRT memantau kasus penyiksaan?
Penganiayaan PRT yang terjadi di Jakarta Selatan.
Ya, ini memang situasi gunung es ya, karena pekerja rumah tangga ini kan bekerja di dalam rumah-rumah.
Yang dianggap wilayah privat dan sementara ini tidak ada pengakuan perlindungan.
Mereka rentan berbagai bentuk kekerasan.
Apa yang terjadi dialami oleh Siti Khotimah itu menunjukkan potret gelap.
Rumah tangga Indonesia yang berada dalam situasi perbudakan.
Bagaimana kita melihat kasus-kasus sebelumnya sebulan yang lalu, yaitu Rizky.
Kemudian yang sebelumnya juga yang upah tidak dibayar, dipukul, kemudian diintimidasi.
Dan Siti Khotimah ini adalah kasus yang sangat parah, fatal, dan membahayakan jiwanya ya.
Kita tahu bahwa kasus ini kan sebenarnya.
Sudah terjadi 3 bulan, 7 bulan ya. Nah, 3 bulan kita berkomunikasi, tetapi itu dibatasi dan hanya melalui HP pemberi kerjanya.
Kemudian setelah itu tidak bisa.
Ini yang kasus-kasus selalu diawali oleh tindakan isolasi dari majikan terhadap pekerja rumah tangganya.
Dari isolasi tersebut kemudian membuat.
Korban tidak berdaya dan kemudian intensitas kekerasan semakin meningkat.
Sehingga itu makin menjadi sesuatu yang fatalis ya.
Bisa mengakibatkan kehilangan nyawa.
Dan kita tahu bahwa kakinya Nur Siti Khotimah ini sedemikian luka parahnya ya.
Tidak bisa untuk berjalan.
Jadi kalau kita mendengar.
Kemarin berkomunikasi dengan Siti Kotima.
Bahwa Siti sebenarnya tidak kabur.
Tapi dia tidak dibuang.
Dan kemudian yang diperintah untuk membuang.
Dan kemudian dibawa ke Pemalang.
Dan kemudian oleh korban dilaporkan ke aparat.
Kemudian oleh aparat berkoordinasi dari Malang, kemudian ke Polda.
Sekarang kasus sedang ditangani Polda.
Nah, situasi Siti Khotimah ini yang harusnya menjadi perhatian dari pemerintah, pimpinan DPR.
Karena mengingat bahwa ini situasi yang mendesak bahwa PRT di Indonesia ini tidak baik-baik saja.
Kita sering menunjuk negara tujuan dari PRT migran.
Yang bahwa pers migran rentan kekerasan.
Hal yang sama juga terjadi di dalam negeri sendiri.
Jadi data kasus kami menunjukkan 2.637 kasus.
Sekarang 38 bertambah dengan Siti Khotimah.
Mereka kasus kasus ini bukan kasus kasus yang dianggap ringan.
Tapi ini kasus-kasus yang kami jumpai di lapangan.
Yang mereka melapor.
Dilaporkan oleh keluarganya, tanggalnya.
Ataupun yang lewat media.
Dan ini yang artinya yang bisa.
Bagaimana dengan PRT-PRT lain yang berada di dalam rumah-rumah yang tidak bisa.
Yang aksesnya terbatas.
Siti Khotimah ini kan karena sudah pulang baru.
Mau dibuang baru kemudian terlihat ya.
Ini sudah mendesak proses legislasi.
Yang sudah 18 tahun RUU PRT ini di DPR untuk segera dibahas, disahkan.
Dan KSP sendiri, serta Presiden sendiri sudah membuat gugus tugas untuk merespon.
Draft RUU PRT hasil pleno Baleg yang sekarang masih ditahan di pimpinan DPR.
Kita bahkan tahu angka pekerja rumah tangga di Indonesia terus bertambah.
Meningkat dari tahun ke tahun.
Nampaknya masih berhenti di situ-situ aja.
Mbak Lita, kalau melihat komunikasi terakhir Jala PRT dengan korban.
Bagaimana kondisinya terakhir?
Bantuan hukum dan perlindungan apa yang kemudian akan diberikan oleh Jala PRT?
Tiga kali kami video call dengan korban.
Kemarin dan hari ini dua kali.
Dan korban menunjukkan bahwa.
Yang di kaki.
Ya, kedua kakinya yang hampir membusuk.
Karena itu kan direndam air mendidih.
Dan korban mengalami trauma, ketakutan.
Dan tidak bisa bergerak.
Artinya ini kan mobilitas terbatas ya.
Itu kan bisa berakibat pada mobilitas korban untuk kelanjutan hidupnya.
Hal yang seharusnya.
Korban juga menderita trauma ya.
Tadi pun korban tidak mau bersedia dibawa untuk ke RS.
Berada di Jakarta.
Terus yang kedua.
Jakarta, LBAP Semarang.
Untuk tim kuasa hukum bersama.
Akan kami dampingi.
Dari perawatan hingga pemulihan.
Dan proses hukumnya hingga.
Siti Khotimah mendapatkan keadilan.
Kami juga berkoordinasi dengan.
Agar proses hukum ini.
Pelaku dihukum.
Dan ini menjadi efek jerah.
Pemberi kerja yang melakukan tindak kekerasan.
Kembali berbicara soal RUU Pekerja Rumah Tangga.
Yang tadi juga disentil oleh Mbak Lita.
Dalam beberapa tahun terakhir.
Bahkan angka kekerasan.
Terhadap pekerja rumah tangga.
Mengapa RUU ini?
Tidak disahkan juga sampai sekarang.
Ini yang memprihatinkan.
Dan kita menyesalkan sikap dari.
Pimpinan DPR yang masih menahan.
Untuk ditetapkan sebagai.
Sementara RUU ini.
Diselesaikan di pleno Baleg.
Ini kan harusnya pimpinan DPR.
Mengagendakan dalam rapat paripurna.
Untuk menetapkan RUU PRT sebagai inisiatif.
Dan dibahas dengan pemerintah.
Pemerintah KSP sudah.
RUU ini dibahas bersama.
Tahun lebih.
Ruu ini ditahan oleh pimpinan DPR.
Ini kan sebenarnya sudah menyalahi kode etik ya.
DPR itu sendiri.
DPR itu sendiri.
Ditetapkan oleh pleno Baleg.
Dan ini menyangkut.
Dan mungkin estimasinya sekarang 5 juta.
Selama ini menyangga.
Karena kalau tidak ada PR.
Dan tidak bisa berjalan optimal.
Memposisikan bagaimana negara ini.
Apakah terus menjadi.
Atau bagaimana mencegah terjadinya perbudakan.
Kasus-kasus ini semua mencerminkan.
Jelas kita mempertanyakan.
Negara ini menjadi agen perbudakan.
Karena tanpa ada rekognisi.
Tidak ada representasi dan retribusi.
Pekerja rumah tangga.
Yang selama ini.
Atau penyangga perekonomian.
Dan mereka juga.
Kerja warga negara.
Baik sebagai pekerja.
Ataupun sebagai warga negara.
Regulasi seperti apa?
Untuk melindungi hak hak.
Dari para pekerja rumah tangga ini.
Kalau mengingat ada.
Ada undang-undang ketenagakerjaan.
Anda melihatnya seperti apa?
PRT ini kan dikecualikan dari.
Peraturan Perundangan Ketenagakerjaan.
Peraturan perundangan jaminan sosial ya.
PRT juga dikecualikan.
PRT ini kan tidak dianggap sebagai pekerja.
Bukan penerima upah.
Ini kan ironis.
Karena memang PRT bekerja untuk mencari upah.
Undang-Undang RUKUHP ini.
Kan yang lain tidak mengatur ya.
Tidak ada peraturan yang mengatur PRT secara khusus.
Baik itu Omnibus Law.
Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Tidak mengatur PRT secara khusus.
Dalam hal hubungan kerja.
Sementara pers ini kan bekerja dalam situasi.
Yang berbeda ya.
Memiliki karakteristik pekerjaan yang berbeda.
Artinya undang-undang tersendiri.
Di berbagai negara.
Sudah ada undang-undang.
Perlindungan Pekerja Rumah Tangga.
Seperti di Filipina.
Kemudian di Afrika.
Di berbagai negara.
Dan mereka situasinya.
Pekerja rumah tangga lebih baik.
Mendapat pengakuan dan perlindungan.
Dan juga mendapatkan perlindungan sosial.
Termasuk jaminan sosial.
Baik itu kesehatan.
Jaminan ketenagakerjaan.
Yang selama ini.
Indonesia, mereka dikecualikan ya.
Dari pengakuan dan.
Sebagai warga negara dan pekerja.
Sementara mereka banyak kehilangan pekerjaan, tapi tidak ada program-program perlindungan sosial, sosial yang bisa diakses oleh pekerja rumah tangga yang jumlahnya 4,2 juta ini.
Jadi bisa dibayangkan bagaimana PRT ini bekerja dengan situasi yang rentan kekerasan, mereka juga berada dalam situasi kemiskinan seperti itu.
Miris mendengarnya ketika Filipina dan sejumlah negara tetangga lain justru sudah melindungi hak hak dari para pekerja rumah tangga ini, tapi Indonesia yang justru memiliki angka jauh lebih tinggi sebagai pekerja rumah tangga tidak ada perlindungan. Nomor dua
Jumlah terbesar kedua di dunia setelah Brazil.
Oke, nomor 2 terbesar di dunia. Kita kembali lagi kepada kasus ini.
Sekarang polisian sudah menetapkan 8 orang tersangka atas kasus penganiayaan Prt.
Di Jakarta Selatan ini kemudian para tersangka dijerat dengan pasal 333, 351 KUHP, Undang-Undang tentang Tindak Kekerasan dalam Rumah Tangga.
Saya harus tanya Mbak Lita, sudah tepat menurut Anda?
Sebetulnya ini juga kurang ya, masih kurang. Karena kan bagaimana dengan upahnya, mana selama ini dengan apa ya, tidak kekerasan ya.
Secara psikis, secara ekonomi, sosial lainnya.
Dan ini yang kemudian juga kait dengan tindak pidana perdagangan orang.
Kan melalui penyalur juga. Ya, jadi kurang.
Oke, dianggap kurang.
Mbak Lita Anggraini dan rekan-rekan Jala PRT, terima kasih banyak untuk suara Anda memperjuangkan hak-hak pekerja rumah tangga yang kita tahu.
Ini HAM patutnya jadi acuan begitu ya untuk memanusiakan pekerja.
Rumah tangga kembali lagi.
Kita tidak menjadi manusia kalau tidak menjadi memanusiakan orang lain.
Kalau tidak memanusiakan orang lain, termasuk pimpinan DPR sendiri. Setuju. Kita harapkan Baik. menghalangi undang-undang ini.
Kita harapkan regulasi ini bisa digodok secepat cepatnya oleh DPR RI.
Terima kasih Mbak Lita Anggraini dari Jala PRT sudah bergabung bersama kami malam ini.